Empat petugas medis di RSUD Djasamen Saragih, Pematang Siantar, Sumatera Utara dipidana.
Atas tuduhan penistaan agama.
Keempat petugas medis dilaporkan keluarga korban ke aparat kepolisian yang tidak terima.
Karena yang memandikan jenazah berjenis kelamin laki-laki.
Dan dua di antaranya non-muslim.
Menurut kepolisian dan keluarga, hal ini melanggar ketentuan fatwa MUI Pematang Siantar.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan pakar hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar.
Selamat sore, Bang Fikar.
Selamat sore, Jipana.
Dan melalui sambungan telepon sudah bergabung Sekjen Majelis Ulama Indonesia Pusat,
Pak Amir Syah Tambunan. Assalamualaikum Pak Amir Syah.
Oke, saya mau ke Pak Amirsyah dulu, baru nanti kita akan bedah aspek hukum pidananya.
Begitu ya, Pak Fikar.
Pak Amirsyah, ini kan 4 tenaga kesehatan di RSUD Djasamen Saragih, Pematang Siantar.
Sedang menghadapi persidangan atas kasus dugaan penistaan agama.
Mereka dilaporkan pihak keluarga karena proses pemandian jenazah diduga melanggar syariat Islam di Pematang Siantar.
Apakah dari MUI Pusat sudah mendapat laporan terkait kasus ini, Pak Amirsyah?
Ya, pertama saya mendapat laporan itu dari MUI Kota Pematang Siantar.
Yang kedua dari provinsi Sumatera Utara.
Terkait pemandian jenazah ini.
Ada fatwa MUI nomor 14 2020 angka 7 menetapkan pengurusan jenazah.
Atau tadhid al-janaiz yang terpapar COVID.
Terutama dalam memandikan.
Dan mengafani harus dilakukan dengan sesuai protokol kesehatan.
Nah, poin ketiga itu ada pedoman memandikan jenazah yang terpapar COVID sebagai berikut.
A. Jenazah dimandikan tanpa harus dibuka pakaiannya.
Ya, petugas wajib berjenis kelamin yang sama dengan jenazah yang dimandikan dan dikafani.
C. Jika petugas yang memandikan tidak ada yang berjenis kelamin yang sama.
Maka dimandikan oleh petugas yang ada.
Dengan syarat jenazah yang dimandikan tetap memakai pakaian.
Jika tidak, maka akan ditayamumkan.
Nah, oke, satu lagi ya.
Pedoman berikutnya yang D, petugas membersihkan najis.
Kurung jika ada, belum dimandikan.
Itu antara lain ya.
Ya, Pak Amirsyah, melihat kasus yang terjadi.
Di RSUD Djasamen Saragih yang melibatkan kemudian 4 tenaga kesehatan ini.
Dari pihak MUI Pematang Siantar bagaimana?
Apakah sudah melaporkan kondisi realnya di lapangan seperti apa?
Dan sikap dari MUI Pusat seperti apa, Pak Amirsyah?
Ya, jadi pertama begini, kita sudah melakukan koordinasi ya.
Dalam hal ini bahwa MUI Kota Pematang Siantar tadi sudah menyampaikan di media.
Tindakan semacam ini memang.
Selain menyalahi protokol kesehatan, juga menyalahi prinsip-prinsip secara Islam.
Dan itu sudah diakuin oleh pimpinan rumah sakit dan mereka minta maaf.
Nah, soal tindakan berikutnya itu sudah di luar domainnya Majelis Ulama Indonesia.
Artinya itu adalah wilayah hukum yang bukan merupakan.
Domain dari Majelis Ulama Indonesia.
Oke, Pak Amirsyah, kita nanti akan kembali lagi ke Anda.
Tapi saya mau tanya ke Pak Fikar terlebih dahulu.
Tadi sudah menjadi ranah hukum ataupun wilayah hukum.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Amir Syah begitu.
Tapi kalau dari Pak Fikar melihatnya seperti apa?
Karena ini sudah bergulir ke pengadilan dan pelapor.
Berkeyakinan bahwa empat tenaga kesehatan ini melakukan pelanggaran syariat Islam.
Dari segi hukum pidana bagaimana Pak Fikar melihatnya?
Ya, dari segi hukum pidana, ada beberapa ketentuan yang mengatur.
Yang berkaitan dengan, yang bersentuhan dengan agama.
Di antaranya adalah pasal 156A.
Itu pasal terkenal dengan pasal penodaan agama.
Di situ kan diatur mengenai seorang yang menunjukkan perasaan atau perbuatan.
Penyalahgunaan, penodaan, dan apa namanya ya.
Intinya adalah tidak menghormati agama.
Intinya seperti itu.
Nah, itu ada pasalnya sejak zaman Belanda.
Bahkan ini ada perubahannya juga.
Nah, apakah itu apa namanya yang dilakukan pada kasus ini adalah bisa dibawa ke pengadilan atau tidak? Ya, nyata.
Polisi sudah memproses itu, kemudian jaksa juga, dan sampai sekarang sampai di pengadilan.
Nah, persoalannya adalah di dalam hukum pidana itu ada apa namanya, meskipun ada perbuatannya.
Tetapi harus juga dibuktikan ada nggak kesalahannya.
Nah, di dalam hukum pidana Indonesia kesalahan itu diterjemahkan dalam dua tindakan.
Sengaja atau kelalaian gitu ya. Nah,
Kesengajaan atau kelalaian itu yang membedakan gradasi hukuman terhadap orang yang bersalah.
Kalau sengaja pasti hukumannya akan lebih berat ketimbang umpamanya satu perbuatan dilakukan dengan kelalaian.
Nah, tetapi itu belum cukup karena untuk dapat dihukum seseorang selain ada perbuatannya, ada kesalahannya.
Juga dapat dipertanggungjawabkan.
Pertanggungjawabkan maksudnya jiwanya, yaitu apakah seseorang itu sadar ketika melakukan satu perbuatan itu.
Apakah seseorang itu punya penyakit jiwa atau tidak.
Anak-anak atau bukan yang melakukan itu.
Dan yang keempat adalah ada alasan pemaaf.
Tidak ada alasan pemaaf.
Alasan pemaaf itu di dalam hukum pidana Indonesia ada beberapa.
Di antaranya itu tadi anak kecil, orang sakit jiwa,
Terpaksa melakukan itu.
Nah, pengerjaan terpaksa itu cara apa diuraikan nanti.
Kemudian membela diri.
Ya, membela diri.
Atau perbuatan itu dilakukan karena melakukan perintah undang-undang.
Atau perintah atasan.
Dalam kasus ini bagaimana Pak Fikar?
Sebenarnya kalau bisa dibuktikan bahwa memang ada ya.
Itu bisa menjadi alasan pemaaf.
Kalau tidak bisa dibuktikan alasan.
Maaf ini apa?
Ada gitu ya.
Maka orang itu sudah bisa.
Atau ada alasan untuk menghukumnya.
Karena sudah memenuhi tadi.
Jiwanya bisa dipertanggungjawabkan.
Dan tidak ada alasan pemaaf.
Oke, saya mau ke Pak Amirsyah lagi.
Pak Amirsyah, dalam kondisi darurat apakah kemudian MUI mengizinkan begitu?
Jika kemudian pengurusan jenazah dilakukan sesuai seperti yang dilakukan oleh para tenaga kesehatan di RSUD.
Samin Saragih begitu?
Kalau dalam kondisi darurat bagaimana?
Ya, dalam poin panduan itu.
Ada pada poin G ya.
Yaitu angka 3 tentang pedoman pemandikan jenazah.
Jika menurut pendapat ahli yang terpercaya.
Bahwa memandikan atau mentayamumkan tidak mungkin dilakukan karena membahayakan petugas.
Maka berdasarkan ketentuan darurat syariah.
Ya, darurat secara syar'i, jenazah tidak dimandikan atau ditayamumkan.
Jadi artinya ada pilihan-pilihan yang memang bisa dilakukan.
Sehingga peluang memandikan tadi apalagi yang busananya terbuka itu.
Karena ini menyangkut apalagi jenis kelamin yang memandikan itu berbeda.
Nah, oleh karena itu pilihan darurat ini mestinya.
Bisa dikonsultasikan terlebih dahulu kepada para tokoh masyarakat seperti MUI.
Sehingga tidak terjadi hal hal yang semacam ini.
Oke, Pak Amirsyah, artinya MUI Pusat sepakat dengan keputusan ataupun sikap dari MUI Pematang Siantar.
Yang mengatakan bahwa ini ada pelanggaran syariat Islam dalam pengurusan jenazah.
Salah satu korban positif COVID-19 di Djasamen Saragih ini, di RSUD Djasamen Saragih?
Kita kan sudah mengeluarkan fatwa nomor 14 tahun 2000.
Saya jelaskan tadi bahwa ini bukan sepakat soal sepakat tidak sepakat.
Tapi ini panduan ini kita keluarkan dalam fatwa untuk menghindari hal hal yang tidak diinginkan di masyarakat.
Nah, mungkin dugaan saya bahwa pimpinan rumah sakit tidak mengetahui atau pihak petugas tidak mengetahui.
Maka sebaiknya ya bertanyalah kepada ahlinya.
Yang kedua, untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Sebaiknya juga pimpinan rumah sakit berkoordinasi ya.
Dengan pihak Majelis Ulama Indonesia.
Jadi berkoordinasinya sebelum terjadi sesuatu.
Sekarang terjadi sesuatu.
Yang bisa kita tekankan di sini.
Pimpinan rumah sakit kan sudah minta maaf.
Artinya mengakui kesalahan kan itu.
Nah, ini soal aspek hukumnya seperti apa?
Itu kita serahkan kepada aparat penegak hukum.
Pak Mirsyah, saya tinggalkan Anda dulu.
Saya mau ke Prof Fikar.
Pak Fikar, tapi pasal yang dipakai untuk menjerat keempat tenaga kesehatan ini adalah pasal penistaan agama yang kemudian memantik reaksi di media, begitu ya, di media sosial.
Dan juga di beberapa website ataupun media itu ada yang meminta petisi agar keempat tenaga kesehatan ini kemudian dibebaskan.
Artinya ada pro dan kontra begitu.
Apakah kemudian menurut Anda dari segi hukum pidana pengenaan pasal ini tepat terhadap empat orang tenaga kesehatan ini, Pak Fikar?
Pasal ini sejak dulu menjadi kontroversial.
Ya, karena itu tadi. Ya.
Oke, tampaknya kami mengalami kendala komunikasi dengan Prof. Abdul Fikar.
Kami akan mencoba untuk menghubungi beliau.
Apakah kita masih tersambung dengan Pak Amirsyah?
Pak Amirsyah, apakah kemudian dari MUI Pusat akan mencoba untuk menjembatani?
Agar tidak terjadi polarisasi yang semakin tajam begitu, terutama di daerah Pematang Siantar untuk bisa mendudukan antara kedua belah pihak begitu.
Sehingga tidak terjadi polarisasi yang tajam begitu di sana, Pak Amirsyah.
Ya, jadi begini, ada dua hal ya.
Pertama, aspek hukum kan sebenarnya jalan akhir dari menyelesaikan masalah.
Mestinya atau sebaiknya sebelum memasuki wilayah hukum.
Ada langkah-langkah edukasi, sosialisasi, advokasi dilakukan.
Tapi kan saya tidak melihat.
Mestinya di sini kan ada narasumber dari pihak rumah sakit.
Seperti apa sebenarnya langkah langkah itu dilakukan.
Oke, kami mencoba untuk menghubungi dan juga meminta waktu kepada pihak dari RSUD Djasamen Saragih.
Namun mereka tidak bersedia untuk bergabung dalam dialog kita, baik dari tim kuasa hukum ataupun dari pihak direksi RSUD Djasamen Saragih.
Pak Amirsyah, silakan diteruskan.
Ya, jadi mestinya pemerintah harus hadir dalam konteks ini.
Kenapa? Karena rumah sakit ini kan, Dasmen Saragih ini kan di bawah naungan dinas pemerintah kota Pematang Siantar, begitu ya.
Nah, jadi tidak boleh lepas tanggung jawab soal ini.
Karena bagaimanapun aspek kemaslahatan ya itu harus dikedepankan agar tidak terjadi polarisasi.
Di masyarakat. Artinya bagaimana penyelesaian ini bisa dilakukan di satu sisi.
Nah, karena itu tadi ada misalnya apa itu petisi ya.
Ya, itu kita serahkan kepada domain atau pada aparat penegak hukum.
Oke, diserahkan kepada aparat penegak hukum, tapi kan sekarang muncul petisi di berbagai media untuk membebaskan keempat tenaga kesehatan ini.
Dan dikhawatirkan ini dapat memantik rasa kekecewaan begitu dari tenaga kesehatan.
Bagaimana kemudian supaya ini sama-sama ada win-win solution begitu, Pak Amirsyah.
Sehingga ini tidak terjadi lagi baik di Pematang Siantar ataupun di daerah lainnya dan tidak merugikan siapa pun di sini.
Iya, maka saya katakan tadi ada dua ya. Tadi saya baru menjelaskan satu.
Yang kedua itu karena aspek hukum adalah aspek akhir ya dari penyelesaian ini.
Maka kalau ada misalnya.
Semacam aspek penyelesaian non litigasi, ya, maka ini juga sebenarnya bisa dilakukan.
Tapi tergantung ya kepada kesepakatan para pihak.
Contoh, tadi ada petisi yang keberatan.
Tentu bagaimana teman teman dari pemerintah daerah bisa melakukan komunikasi.
Begitu juga dari pihak tokoh tokoh masyarakat.
Sejauh ini kan kami tidak memperoleh informasi.
Kalau MUI Kota Pematang Siantar diajak berbicara soal ini.
Oke, oke, oke. Jadi kita tunggu saja nanti bagaimana ujungnya. Semoga ada solusi.
Dan ini bisa diselesaikan secara kekeluargaan sehingga tidak timbul polarisasi yang semakin tajam.
Baik di Pematang Siantar ataupun di daerah lainnya.
Bisa mendapatkan win-win solution begitu ya di tengah pandemi COVID-19 yang belum berkesudahan begitu ya.
Terima kasih sekali Pak Amir Syah Tambunan.
Jadi begini, satu lagi ya, pertama kita harus lakukan ini aspek kehati-hatian.
Kenapa? Karena jangan sampai ini menyelesaikan masalah justru menambah masalah.
Tapi sebaliknya menyelesaikan masalah tanpa masalah.
Oke, itu saya kira pertama. Yang kedua, saya berpesan.
Semua pihak harus menahan diri.
Apa tadi Mbak mengatakan di era COVID-19 ini kan orang banyak yang hidupnya lagi berat ya.
Oke, secara ekonomi, secara sosial, kita memberikan pencerahan kepada masyarakat.
Oke, kita ya, oke Pak Amirsyah, saya mau kembali lagi ke Pak Abdul Fikar Hajar yang sudah bergabung.
Pak, silahkan diteruskan apakah kemudian pasal penistaan agama yang menjerat ataupun di.
Diberikan kepada empat tenaga kesehatan ini kemudian sudah tepat begitu.
Di tengah pro dan kontra, ada yang setuju, ada yang tidak setuju begitu. Silakan Pak Fikar.
Iya, tadi saya katakan pasal soal penodaan agama ini ya sejak awal menjadi kontroversial.
Ya, meskipun sudah ada beberapa yang sudah diterapkan, termasuk yang terakhir adalah Pak Ahok.
Memang ini secara apa namanya, secara demokrasi gitu ya, secara untuk kajian substansi demokrasi sebenarnya nggak tepat juga gitu ya.
Nah, tetapi ini saya katakan tadi masih hukum positif, masih hukum yang masih berlaku di Indonesia.
Ya, karena itu peluangnya adalah bagaimana apakah orang-orang yang melakukan itu.
Melakukannya karena terpaksa.
Ya, terpaksa itu melakukan karena ada situasi yang dia tidak bisa mengelak.
Harus melakukan itu. Itu pertama. Yang kedua, apakah itu dia melaksanakan perintah jabatan?
Atau melaksanakan perintah undang-undang.
Nah, itu juga yang peluang untuk bisa kemudian mereka, tidak hanya mereka yang disalahkan gitu.
Bahkan mereka bisa dilepaskan. Karena itu yang bersalah adalah orang-orang yang memerintahkan atau ya yang memerintahkan terutama.
Karena APG laki-laki ini dia bekerja itu karena atas nama jabatannya.
Karena dia bekerja karena perintah, ada perintah jabatan dia untuk melakukan itu.
Oke, sayang sekali waktu kita sudah habis, Pak Fikar, padahal masih banyak yang bisa dikupas ataupun dikuliti.
Tapi kita tunggu saja nanti hari Kamis besok adalah persidangan perdana.
Semoga semua pihak bisa membuktikan baik tuduhannya dan juga pembelaannya.
Dan semoga ini polarisasi tidak semakin tajam dan ada win-win solution bagi kedua belah pihak.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Pak Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Dan juga sebelumnya ada Pak Amir Syah Tambunan, Sekjen MUI Pusat.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom.